Buatku dia jauh lebih baik dari Al.
Apaan sih, aku lagi sibuk, Kak.
Kakak Michi ada bikin minuman buat kamu.
Di bawah, turun yuk.
Ya udah, kalau kamu nggak haus, nggak pengen minum nggak apa-apa.
Tapi ada yang mau kakak bicarain sama kamu.
Kita turun yuk.
Gak mau, males.
Oke, kakak ngomong di sini deh kalau gitu.
Tadi itu kakak sempat ketemu sama kakak Al.
Gini loh, Dek.
Kamu kan tahu.
Al udah menikah, udah punya istri.
Dan sekarang Andin juga lagi hamil.
Dan Al itu sangat mencintai Andin.
Kamu udah tahu semuanya.
Dan Al juga bilang kalau kamu.
Ngasih perhatian lebih ke Kak Al.
Dan cara kamu seperti itu.
Dan Kak Al juga jadi nggak nyaman.
Kakak cuma minta sama kamu.
Kamu jaga jarak, jaga sikap.
Al udah menikah.
Mereka udah jadi suami istri.
Kok jadi aku dituduh?
Mau ngerebut Kak Al.
Jelas-jelas selama ini aku baik sama dia.
Karena dia udah nolongin aku.
Ya itu mah.
Mbak Andinnya aja kegeeran.
Orang aku gak suka kok sama suaminya.
Aneh banget sih.
Kamu dengerin kakak.
Kakak kenal Kak Al itu udah lama sekali.
Kakak tahu bagaimana.
Karena sikap kamu berlebihan.
Makanya Al seperti itu.
Oh, jadi sekarang kakak nuduh aku?
Nuduh aku mau ngerebut Kak Al.
Adeknya sendiri bukannya dibelain.
Malah dituduh-tuduh gitu.
Kakak bukan nuduh.
Terus apaan?
Kakak tuh emang ya gak pernah nganggep aku berarti.
Bahkan orang lain aja.
Bukan keluarga aja.
Kakak bela-belain tuh.
Aku adik kakak sendiri gak pernah dibelain.
Kamu jangan salah paham.
Kak Angga tuh gak pernah belain gue.
Marah-marah terus sama gue.
Udah biar aku aja ngobrol sama Catherine ya.
Kamu tunggu aja di bawah ya.
Sorry sayang, jadi ngerepotin.
Kamu benci banget sama aku ya?
Maafin aku kalau aku ada salah apa pun sama kamu.
Yang jelas aku nggak pernah ada niat buruk sama kamu dan Angga. Aku sayang sama Angga. Dan karena kamu adiknya Angga, pasti aku juga sayang sama kamu. Udah deh, nggak usah basa-basi.
Kalau ke sini cuma mau nuduh gue tuh pelakor, mau ngerebut Kak Al, mendingan keluar. Soal Al, kita sebenarnya sama.
Aku juga jatuh cinta sama Al.
Jadi mereka sepakat untuk.
Ngejodohin aku sama Al.
Ya, tapi setelah dia menikah dengan Andin.
Dan aku tahu betapa Al sangat mencintai Andin.
Pada saat itu juga aku mundur.
Kalau kamu bisa ngelepasin sesuatu.
Tuhan pasti akan kasih yang lebih baik lagi.
Buatku dia jauh lebih baik dari Al.
dan bisa juga hidup sama kamu
Kalau bukan Mama Sarah pelakunya.
Siapa lagi kalau bukan Elsa?
Mama udah masakin buat kamu.
Kita makan bareng.
Kamu kenapa kok bengong aja?
Kasus pembunuhan Roy, Ma.
Bukannya udah jelas.
Ibu Sarah yang bunuh Roy.
Aku juga mikirnya begitu tadinya, Ma.
Tapi aku sempat ketemu dengan Catherine.
Dia cerita ke aku.
4 tahun lalu.
Sama Mama Sarah.
Di saat pembunuhan Roy terjadi di rumah ini, Ma.
Siapa yang bunuh Roy?
Sebenarnya ini tergantung dari.
Bukti yang dimiliki Catherine.
Karena Catherine bilang dia punya.
Ketika dia datang pada jam yang sama.
Ketemu dengan Mama Sarah.
Aku lagi nunggu bukti itu, Ma.
Kalau sampai bukti itu benar benar ditemukan.
Artinya itu jadi bukti otentik.
Bukanlah pembunuh Roy, Ma.
Siapa yang bunuh Roy?
Coba mama pikir sendiri.
No.
Untuk saat ini.
Aku minta mama menutup ini rapat-rapat.
Jangan ngasih tahu siapa pun.
Aku juga akan diam, Ma.
Sampai aku dapat bukti dari Catherine.
Aku nggak mau nantinya kalau sampai Elsa tahu.
Dia justru bisa mengacaukan ini semua, Ma.
Ya, Mama ngerti, sayang.